Pembangunan Kota Malang yang memang sudah pernah kita lakukan.
Ada rasa kerinduan masyarakat bagaimana melanjutkan pembangunan yang pada waktu itu memang belum terselesaikan.
Jadi masyarakat berharap sekali berkeinginan untuk ada satu kelanjutan pembangunan yang sudah pernah dirasakan oleh masyarakat.
Program-program yang sudah pernah dirasakan oleh masyarakat.
Hal itu memang sangat memberikan dampak yang begitu besar menurut masyarakat pada waktu itu. Saya Agin Fridianto.
itu besar menurut masyarakat yang menawarkan